Mulai sekarang, Aksan akan mewakili keluarga kami untuk mengurus kasus ini bersama Pak Ridwan.
Jadi kamu mewakili Bularas untuk kasus ini.
Itu artinya kamu yakin bahwa Aida bersalah.
Saya cuma mau membela kebenaran.
Yang salah harus dihukum.
Kamu akan mencari berbagai macam cara untuk bisa menghukum Aida.
Tapi kamu dengar baik-baik.
Mulai saat ini, kita berada di posisi yang saling berlawanan.
Dan saya berjanji saya akan mengeluarkan Aida segera dari tempat ini.
Kamu lihat nanti.
Kebetulan semuanya ada di sini.
Saya cuma mau memberitahukan.
Darah yang ada di baju Aida ini.
Sudah kami selidiki.
Dan darah ini adalah darah Ibu Laras. Darah Oma Laras. Ini pasti darah Oma Laras. Ini pasti darah dari orang yang nabrak saya waktu itu. Pak, ini bukan saya. Saya nggak pernah ngelakuin itu, Pak. Dan tidak ada orang yang
Tante ditolong sama
Aida. Aida bicara dengan Pak Firman untuk
Membebaskan Tante. Tapi sekarang Tante sedih. Sekarang Tante bisa bebas, sedangkan Aida harus masuk penjara. Tapi Zah, Tante tidak percaya kalau
Yang melakukan semua itu. Ya, Tante, Riza juga sama sekali.
Apa sih? Kenapa kalian nggak percaya banget kalau Aida itu pelakunya? Aida itu kan punya motif yang kuat untuk celakai Oma Laras. Pasti Aida. Ya, pasti Aida pelakunya. Gak mungkin orang lain. Cukup, Indira. Kamu ini ngomong apa sih? Jangan-jangan emang kamu pelakunya. Buktinya kamu paling ngotot dan maksa supaya
Kamu ini percaya kalau Aida adalah pelakunya. Padahal kamu sendiri juga nggak tahu kejadiannya kan? Za, inilah.
Aku nggak anggap Aida sebagai teman aku lagi. Karena kamu itu selalu aja ngebelain dia.
Sampai kadang-kadang kamu tuh kayak buta gara-gara dia. Lagian mana mungkin sih aku celakain oma kamu, Za.
Gimana caranya coba? Aku ke parkiran rumah sakit dan aku mukul kepala oma kamu pakai tabung pemadam kebakaran, sedangkan aku dirawat di sini, Za. Di

Tania cuma bilang kalau ada sidik jari Aida di tabung itu. Tadi aku dengar suster lagi.
Za. Kok kamu jadi curigain